Dalam rentang waktu 2014 hingga 2016, Komisi Perlindungan Anak Indonesia mencatat ada sekitar 1.200 laporan mengenai pornografi dan cybercrime pada anak.
Peningkatan ini sejalan dengan peningkatan jumlah anak yang menggunakan internet.
Lalu bagaimana tips mengenai mengawasi penggunaan gadget pada anak? Berikut liputannya.
Mendidik anak di era media sosial saat ini memang berbeda dengan sebelumnya.
Bagaimana tidak, anak sudah mengenal teknologi sejak usia dini.
Dengan mudahnya, mereka bisa meniru idola mereka.
Misalnya Rafli, Salah satu siswa sekolah dasar yang bahkan memiliki beberapa akun sosial media.
WhatsApp, Instagram, Line, nonton game.
Sosial media bisa berpengaruh pada perkembangan psikologi anak?
Apa yang menjadi pengaruh buruk untuk orang dewasa sama saja ke anak.
Contoh, kebanyakan atau obsesi media sosial, apa yang terjadi?
Pemurung. Pemurung dalam artian depresi karena tidak bisa bergaul dengan manusia.
Lain dia banyak di layarnya kan, ya. Anak juga sama.
Dia juga kurang bisa memahami.
Seperti saya katakan, kemampuan sosial dan empatinya juga semakin berkurang.
Ada anak-anak yang memang.
Tidak dibatasi oleh orang tua.
Dia banyak follow orang.
Idola sembarang gitu.
Dan dia melihat dari situ bahwa yang namanya manusia itu berlomba-lomba untuk mendapatkan jempol atau hati.
Untuk bisa menjadi eksis.
Eksistensinya dinilai dari banyaknya jempol.
Nah, anak ini juga akan terobsesi dengan itu.
Mengejar. Artinya bahwa kok followersnya sedikit sih?
Nanti pada saat dia dewasa ya, dia akan melihat bahwa.
Saya ini nggak spesial. Kenapa?
Follower saya sedikit.
Yang suka foto saya yang ini tuh sedikit banget, cuma 5.
Dia akan menilai image dirinya.
Self esteem atau nilai dirinya itu berdasarkan apa?
Banyaknya orang yang menyukai postingan dia.
Artinya identitas dirinya terganggu.
Jika Anda ingin mengawasi penggunaan internet dan gadget anak Anda,
Setidaknya ada dua hal yang bisa dilakukan.
Anda bisa menginstal aplikasi khusus.
Seperti Family Time, mSpy, dan juga aplikasi buatan lokal seperti Kakatu yang saat ini sudah tersedia.
Children grow up so

Teens, suddenly they want
Aplikasi-aplikasi ini memiliki berbagai fitur yang bisa mengontrol kehidupan digital anak Anda. Voila! You're all set. You can check all their phone logs, contacts,
Seperti konsumsi internet dan bahkan mengetahui posisi anak Anda. History and check all installed apps on your child's phone from your own.
Bahkan sebuah perusahaan game.
Nintendo sudah menyediakan aplikasi yang bisa mengatur waktu bermain anak Anda.
Anda bisa menggunakan fitur yang terdapat di gadget Anda.
Anda. Is my child playing? Misalnya Anda menggunakan iOS.
Anda bisa menggunakan fitur restrictions untuk memilih aplikasi apa saja yang bisa diakses. Nintendo created an
Lalu Anda juga bisa menggunakan allow content.
Untuk mengatur konten apa saja yang bisa masuk.
Bagaimanapun, perkembangan teknologi tidak akan bisa dibendung.
Yang harusnya kita lakukan adalah menggunakannya dengan bijak.

pengen jadi apa
dari youtube pak
anda lihat ini memang eranya social media
C.
Pengen.

Lovers, Pak.
Anda lihat, ini memang eranya.
Sosial media. Vandral Sumera, Jakarta.
anda harus memilih yang menpengaruhi yang sengaja